Dari pencemaran lingkungan kita beralih ke info kesehatan.
Sebuah rumah sakit di Surabaya berhasil mengembangkan teknik bedah jantung minimalis.
Atau Minimally Invasive Cardiac Surgery untuk mengobati penyakit jantung.
Selain tidak menerapkan pembedahan tulang dada,
Teknik ini hanya membutuhkan proses selama satu hari tanpa komplikasi.
Teknik bedah jantung minimalis atau minimally invasive cardiac surgery.
Dikembangkan oleh Rumah Sakit Angkatan Laut Dr. Ramelan Surabaya.
Teknik bedah jantung minimalis merupakan teknik bedah jantung modern yang diadopsi.
Dari teknik bedah jantung dari sejumlah rumah sakit di Eropa.
Dengan teknik operasi ini, tim dokter tak lagi melakukan bedah sayatan membelah tulang dada.
Sebagai akses ke bagian jantung.
Namun cukup dengan melakukan pembedahan sepanjang 5 hingga 8 cm di rongga tulang kanan.
Di mana sebagai akses kamera.

Selain lebih minimalis dalam pembedahan.
Keuntungan lain dari teknik operasi ini adalah masa pemulihan pasien.
Yang hanya dicapai dalam satu hari dan tak memiliki komplikasi pasca operasi.
Ke depannya setelah semua tahu bahwa ternyata ini menguntungkan.
Terus masa recovery-nya cepat, terus cost-nya juga makin berkurang.
Ini sangat menguntungkan, pastilah akan rumah sakit-rumah sakit ke depannya mengembangkan.
Operasi yang digunakan untuk mengobati kelainan jantung seperti kebocoran jantung hingga operasi katup.
Cukup memiliki keberhasilan yang tinggi.
Di Rumah Sakit Angkatan Laut Dr. Ramlan Surabaya sendiri terdapat 4 pasien yang telah menjalani operasi.
Orang selama ini orang kita tahunya teknologi ini kan adalah teknik operasi yang canggih.
dan hanya bisa dikerjakan di luar negeri
nah ini yang sekarang kita mau rubah image bahwa kita pun orang di indonesia sudah bisa melakukan
Ini yang sekarang kita mau rubah image bahwa kita pun orang di Indonesia sudah bisa melakukan.
Teknik operasi yang canggih ini.
Diharapkan pengembangan teknik baru ini bisa menjadi percontohan bagi rumah sakit lain di Indonesia.
Agar masyarakat lebih mudah melakukan pengobatan kelainan jantung.
Wahyu Pratama, Surabaya.